Eh, jaga mulut kamu. Mana ada ibu kayak gitu? Rizka! Rizka!
Kenapa, Mas? Pegang aja dulu sama Mas ya.
Gitu aja manja banget sih.
Mas Abi lagi sibuk tuh.
Aku tuh ya waktu ngelahirin dulu.
Aku gak ada temennya.
Kakak belum apa-apa.
Manja banget sih.
Titip dulu ya.
Aku masih harus ngerjain di belakang.
Biar Rizka aja yang beres-beresin.
Kamu tuh harus cepat-cepat berangkat.
Nggak boleh terlambat.
Diangkat jadi direktur utama.
PT Karunia Anugerah.
Dia jadi direktur utama.
Aku harus melakukan sesuatu.
Iya, Riz, kenapa?
Aku gak kuat.
Kalau aku mati.
Safina sama siapa, Mas?
Kan dia masih kecil.
Aku udah gak kuat, Mas.
Kamu kenapa nggak nelfon Ajeng?
Nggak bisa dihubungin.
Ya udah deh.
Aku pulang sekarang ya.
Aku bantu berdiri ya.
Kamu apa-apaan sih?
kau udah gila ya
Aku memang gila.
Aku tergila-gila sama kakak ipar aku sendiri.
Ngapain kamu ke sini?
Sebenarnya aku malu, Kak, mau ngomong ini.
Kamu bikin masalah apa lagi?
Lihat aja sendiri.
Gak mungkin. Aku nggak percaya.
Gak mungkin Mas Abi melakukan hal sebejat ini.
Ini pasti akal-akalan kamu aja.
Ya, tapi itu buktinya, Kak.
Aku tahu kamu. Kamu tuh licik, tau gak?
Gak mungkin suamiku gak mungkin kayak gini.
Kak, aku mohon kakak izinin aku untuk menikah dengan

Sadar dong kamu.
Suami kakak kamu sendiri.
Ya udah, kalau kakak nggak mau, aku akan menyebarkan foto-foto ini.
Mau ke pasar, Bu.
Loh, ini kok bayi sapinya ada di ibu terus sih?
Mamanya lagi sibuk, Bu.
Bu, Rizka tuh deket banget ya sama suami kakaknya.
Ibu jangan berpikiran macam-macam.
Mas Abi itu kan kakak iparnya.
Tapi kan tahu sendiri Rizka.
Suka deket sama cowok-cowok lain.
Dari kameramen enggak.
Dede.
Udah aus ya, Dek.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, panas ya.
Emangnya bener dia suka ganti-ganti cowok?
Gosipnya mah gitu.
Kata Bu Jamal.
Gimana ya caranya supaya Kak Ajeng memberikan Mas Abi sama gue?
Dan seluruh kekayaannya juga perusahaannya dia.
Rizka, aku pengen minta.
jadi kalo kau langen semuanya
saya jodoh banget
aku kita cerm tengan nyara jadi nih
Lu tunggu gue ya.
Kita ketemu di tempat biasa ya.
Gue mau tahu alasan apa sehingga dia ninggalin gue dan anak gue.
Rizka, astagfirullah, sampai begini anak.
Lu ngapain nyuruh gua ke sini?
Rizka, sabar dong. Kamu jangan marah-marah gitu dong.
Aku nyuruh kamu ke sini, aku pengen ketemu kamu.
Eh, anak aku udah lahir kan?
Hah? Aku kangen pengen ketemu.
Kamu nggak pantas nanyain anak kamu.
Karena anak kamu itu nggak butuh ayah pengecut macam kamu.
Rizka, aku udah nggak kayak dulu lagi.
Kamu percaya sama aku.
Aku udah gak macem-macem lagi. Aku udah tobat.
Eh, aku punya rencana yang bagus buat kita.
Rencana? Palingan juga rencana kamu gagal.
Udah deh, kali ini aku punya rencana yang bagus untuk kita.
Untuk masa depan kita.
Kamu pengen tahu kan?
Ingat nggak? Kamu dulu pernah bilang sama aku.
Kamu itu pengen nguasain hartanya kakak kamu.
Aku pengen bantuin kamu.
Kamu beneran.
Gila ya.
Suatu saat kamu akan perluin aku kok.
Dengar ya, sayang.
Kapan pun kamu perlu bantuan aku,
Pokoknya kita harus susun rencana kita dengan matang.
Jangan sampai gagal.
Eh, kamu tuh denger gak sih?
Telepon aja ya ampun.
Ya udah, gendong aja sama kakak.
Itu anak ya.
Dari kecil sampai 9 bulan nangis mulu.
Kamu tuh ibunya, mau nangis kayak apa ya diurusin.
Ini tuh anak kamu bareng sama laki-laki yang gak mau tanggung jawab itu.
Ingat, kamu tuh ibunya.
Iya, terus kalau aku ibunya kenapa?
Ya dirawat, disayang.
Disusuin, jangan ditangisin kayak gini.
Ya udah, rawat aja sama kakak.
Kalau kakak nggak mau, buang aja ke laut.
Hei, jaga mulut kamu.
Mana ada ibu kayak gitu?
Apaan sih, Kak?
Mobilnya mau aku pakai.
Aku buru-buru ada meeting.
Kak, dari sebulan yang lalu ya, aku minta beliin mobil baru.
Tapi kakak nggak beliin juga.
Mau beli pakai apa? Harga mobil tuh nggak murah loh.
Lagian kamu mau ke mana?
Aku tuh sekarang banyak keluar rumah.
Aku juga mau kerja, Kak. Emangnya kakak aja yang kerja?
Ya udah bawa aja sama kakak meeting.
Kak, jangan kayak gitu dong, Rizka. Aku buru-buru.
Bisa jemput saya sekarang?